Anak yang masuk di dalam LPKA itu, yang kasusnya kekerasan seksual.
Semua terkena oleh pasal UUPA, Undang-Undang Perlindungan Anak.
Di situ pasalnya lebih tinggi daripada KUHP.
Memulihkan luka psikis, memulihkan trauma-trauma masa kecil mereka.
Nah itu menjadi pilihan sebenarnya negara harus segera merespon ini.
Karena anak-anak di dalam LPKA setahun itu cukup banyak, ada 3.000 anak tiap tahun.
Tawa riang memecah keheningan di Lembaga Pembinaan Khusus Anak atau LPKA kelas 1 Kutoarjo, Jawa Tengah.
Para remaja ini sejenak membungkus rasa bosan.
Permainan ini seakan menjadi hiburan tersendiri bagi mereka.
Ya, mereka adalah anak yang berhadapan dengan hukum atau ABH.
Adalah Yayasan Sahabat Kapas yang senantiasa mengunjungi mereka rutin 2 minggu sekali.
Sebuah komunitas yang dipelopori oleh Dian Sasmita.
Jadi kita melihat remaja itu seperti kapas, mudah dibentuk oleh orang tua.
Bagaimana pengasuhannya, bagaimana lingkungannya.
Makanya kami menggunakan kata sahabat kapas.
Yayasan Sahabat Kapas melakukan pendampingan kepada ABH.
Baik di lembaga pembinaan, lapas, maupun rutan.
LPKA kelas 1 Kutoarjo inilah salah satunya.
Salah satu bentuk pembinaan kepribadian yaitu intelektual.
Sahabat Kapas juga membantu kami dalam membentuk kepribadian.
Yang dulu kepribadiannya yang tidak baik, Sahabat Kapas bekerja dengan kami membantu dalam pemulihan kejiwaannya.
Dan tentu juga Sobat Kapas juga membantu kami agar anak didik kami juga bisa ke depannya beradaptasi kembali dengan kehidupan seperti anak-anak di luar.
Bersama sahabat Kapas, Dian bergerak aktif melakukan pendampingan melalui pendekatan psikososial kepada anak-anak didik di lembaga pembinaan ini.
Ia membuka pintu selebar-lebarnya kepada.
Mereka untuk bercerita dan berbagi.
Nah, ini mungkin bisa jadi pelajaran untuk siapa pun keluarga di luar sana juga yang mungkin memiliki anak-anak seperti mereka.
Apa sih yang harus dilakukan sebenarnya?
Jadi orang tua yang harusnya memperbaiki diri dulu.
Sebelum orang tua mendorong perubahan perilaku pada anak.
Orang tua berubah dulu deh.
Anak ini semua yang tinggal di sini mereka kering kasih sayang.
Jadi makanya kami sangat mendorong para orang tua ini bisa memperbaiki perilaku, memperbaiki pendekatan pada anak.
Supaya yang dulu anak kering kasih sayang, ayo kita berikan kasih sayang yang banyak.
Selain konseling, Sahabat Kapas juga kerap bekerja sama dengan berbagai pihak untuk memfasilitasi mereka melatih keterampilan.
Untuk mengenalkan mereka dengan banyak pilihan.
Siapa tahu dari 60 anak yang ikut itu ada 1-2 yang tertarik kemudian bisa mengembangkan.
Kita kan nggak tahu tiap anak potensinya apa, minatnya apa.
Makanya kita kasih random aja.
Nanti biasanya yang benar-benar minat itu akan muncul.
Satu atau dua itu sudah bagus.
Nah, kita beri pilihan itu karena selama ini keterampilan di dalam lapas kan kayak otomotif, komputer, seperti itu.

Banyak keterampilan-keterampilan lainnya yang bisa menghasilkan uang juga, asalkan kita kreatif seperti itu.
Sejak didirikan tahun 2009, Sahabat Kapas telah mendampingi lebih dari 520 ABH yang tersebar di empat lokasi.
Di antaranya LPKA kelas 1 Kutoarjo, Lapas kelas 2B Klaten, Rutan kelas 1 Surakarta, dan Rutan kelas 2B Wonogiri, Jawa Tengah.
Sejak tahun 2018, Yayasan Sahabat Kapas mencatat kasus persetubuhan menjadi kasus anak yang berhadapan dengan hukum tertinggi di Jawa Tengah.
Sementara, Kemenkumham mencatat dalam kurun waktu 5 tahun terakhir, jumlah tahanan dan narapidana anak di Jawa Tengah.
Cenderung menurun.
Pada tahun 2018 tercatat ada 116 anak yang berhadapan dengan hukum.
Jumlah ini jauh lebih sedikit bila dibandingkan dengan tahun 2014 yang mencapai 207 orang.
Anak-anak yang masuk di dalam LPKA itu, yang kasusnya kekerasan seksual, semua terkena oleh pasal UUPA, Undang-Undang Perlindungan Anak.
Di situ pasalnya lebih tinggi daripada KUHP.
Memulihkan luka psikis, memulihkan trauma-trauma masa kecil mereka.
Nah itu menjadi pilihan sebenarnya negara harus segera merespon ini.
Karena anak-anak di dalam LPKA setahun itu cukup banyak, ada 3.000 anak tiap tahunnya.
Ya, Dian bersama komunitasnya senantiasa mencurahkan kasih sayang kepada mereka.
Sekalipun mereka pernah melakukan kesalahan yang membawanya terkurung dalam penjara.
Mbak Dian itu luar biasa, baik banget, kemudian juga penyayang.
Yang jelas Mbak Dian tuh caring banget sama anak-anak di lapas karena kita kayak kenal Mbak Dian tuh dia sefrekuensi sama anak-anak di sana gitu loh.
Karena pernah memiliki masa lalu yang sama kayak gitu kan.
Jadinya kayak gimana ya, sosoknya peduli banget gitu.
terima kasih banyak dari lapas
Melihat banyak anak yang berhadapan dengan hukum.
Tinggal di penjara membuka pikiran Dian untuk membantu mereka melihat dunia luar selama masa.
Hukuman berakhir. Pada tahun 2016, ia menginisiasi program kegiatan buku muter Sahabat Kapas. Di awal
Gerakannya menyediakan perpustakaan dalam lapas. Tak mudah mengajak anak berhadapan hukum bersahabat.
Buku. 3 bulan pertama ada kejadian buku disobek. Disobek itu laporannya buat ngerokok atau buat.
Bakar-bakar gitu, manasin air atau apa. Lumayan sih. Terus petugas sudah, ayo dihukum, dihukum. Ah, jangan, jangan.
Dihukum. Anak-anak ini sudah dari kecil sudah merasakan banyak hukuman. Kita tidak boleh memberi.
Lagi hukuman ke mereka. Akhirnya kita lewat diskusi, kita ngobrol-ngobrol, akhirnya mereka.
Disepakati, oke Mbak, sebagai konsekuensi saya merusak buku, saya mau jadi kayak satpamnya buku.
Jadi empat anak yang membakar itu akhirnya jadi satpam menjaga 70 anak lainnya supaya tidak ikut.
Membakar, ikut menyobek. Berhasil. Kesabaran Dian mengajak mereka gemar membaca berbuah manis. Bahkan.
Sahabat Kapas kini benar-benar menjadi sahabat bagi mereka.
Kamu sejak kapan kenal sama Yayasan Sahabat Kapas? Dari 2018. 2018 bertemu dengan Yayasan Sahabat Kapas.
Sering mengunjungi begitu ya. Sering mengunjungi. Kemudian apa tanggapan kamu terhadap yayasan ini? Keren dan apa.
Penuh inspiratif buat semua orang. Dan ya kami berterima kasih aja dengan adanya sahabat.
Kapas itu kita bisa menambah ilmu dan bertambah yang lainnya juga. Kamu sendiri menganggap Sahabat Kapas ini seperti apa?
Menurut saya seperti apa ya, lebih dari teman, lebih dari sahabat. Mungkin kita lebih ke keluarga.
Keluarga bersama-sama dan bukan mereka aja, tapi teman-teman kami yang di sini juga seperti.
Keluarga juga bagi mereka dan kami menganggap mereka seperti keluarga juga.
Di rumahnya di Kelurahan Tohudan, Kecamatan Colomadu, Kabupaten Karanganyar inilah, Dian bersama
Relawan Sahabat Kapas kerap berkumpul. Hingga Oktober 2019, tercatat ada 22 relawan yang
Bergabung di komunitas ini. Kebanyakan adalah mahasiswa dengan berbagai latar belakang pendidikan.
Jadi awal motif saya gabung sama Sahabat Kapas memang untuk mencari buat mengerjakan.
Skripsi, topik buat pengerjaan skripsi. Terus waktu tahu di sini kan, waktu pertama gabung.
Nggak langsung terjun ke lapangan, jadi ada trainingnya gitu, ada matrikulasinya lah.
Di mata teman-temannya, Dian adalah sosok yang sangat peduli kepada anak-anak yang berhadapan.
Dengan hukum. Mbak Dian itu luar biasa, baik banget, kemudian juga penyayang. Yang jelas.
Mbak Dian tuh caring banget sama anak-anak di lapas karena kita kayak
Kenal Mbak Dian tuh dia sefrekuensi sama anak-anak di sana gitu loh, karena pernah melakukan.
Apa pernah memiliki masa lalu yang sama kayak gitu kan. Jadinya kayak gimana ya, sosoknya peduli banget.
Dian bersyukur Kartika Bagus suaminya tak pernah berhenti memberikan dukungan meski.
Perannya semakin bertambah sejak memiliki anak. Kalau ada waktu, kemudian.
Biasanya Sabtu atau Minggu ada waktu, saya biasanya dokumentasi. Kalau dulu sempat jadi.
Adminnya media sosial dan segalanya. Ya, saya akan mendukung Dian dan Kapas sebisa mungkin saya, karena.
Memang saya sendiri melihat di lapangan banyak anak yang terjerat kasus hukum, kemudian dia tidak bisa apa-apa.
Kepedulian Dian terhadap ABH tak hanya dicurahkan di lembaga pembinaan, rutan maupun lapas. Bersama.
Sahabat Kapas, ia tetap memberikan dukungan kepada mereka yang telah bebas dari penjara. Salah satunya.
Saya kenal Kiko itu pertama kali setelah dia bebas. Setelah dia bebas, saya dikontak sama teman.
Kapas yang sudah mendampingi dia lama ketika di dalam, Mbak, ada anak yang sudah bebas butuh.
Pekerjaan, kasihan sama butuh tempat tinggal. Aduh, kenapa? Keluarganya nggak nerima. Loh.
Saya kaget, ya sudah deh, yang penting segera diamankan dulu daripada dia menggelandang di.
Jalan. Saya bawalah dia ke sini, kemudian saya tanya-tanya.
Apa aktivitas waktu itu dia masih cenderung pendiam dan lainnya, ya sudahlah saya kasih aktivitas dulu.
Biar nggak ngalamun. Anak yang di dalam butuh, katanya butuh sih butuh iya. Anak di luar yang
Sudah bebas pun ternyata sangat butuh sekali. Karena ternyata anak-anak ini rentan juga, rentan menjadi.
Terpuruk kembali ketika keluarga menolak, tidak mendukung. Dia tidak punya siapa-siapa, dia hanya punya.
Keluarga, tapi ternyata keluarga menolak, mengabaikan.
Atau bahkan malah mendiskreditkan mereka. Mereka semakin jatuh ke bawah. Nah, inilah salah satu contohnya.
Kiko. Di Omah Kriya Solo, Kelurahan Purwosari, Kecamatan Laweyan, Surakarta milik Dhani inilah Kiko tinggal. Dian.
Menitipkan Kiko di rumah pemberdayaan ini sekaligus melatih keterampilan yang bisa dikembangkannya kelak.
Anak-anak ini yang tidak memiliki harga diri.
Yang nantinya mereka punya harga diri.
Kehidupannya mereka bisa.

Meski pernah menghuni LPKA kelas 1 Kutoarjo pada

Hingga 2018, kini remaja berusia 17 tahun ini perlahan bangkit.
Sahabat Kapas berhasil menumbuhkan semangat baru dan mengembalikan kepercayaan dirinya.
Kalau menurut saya, kalau anak atau mungkin orang yang dari keluar dari lapas, ya kita jangan dikucilkan.
Malahan kita garis bawahnya itu sama-sama manusia ya.
Gitu ya. Kalau dikucilkan dia nanti malah semakin jadi.
Dian terbilang cekatan melihat peluang mengembangkan keterampilan anak-anak didik Yayasan Sahabat Kapas pasca keluar dari penjara.
Ada Sardi yang masih ia dampingi.
Pemuda asal Klaten berusia 24 tahun ini pernah menjalani hukuman di lapas kelas 2B Klaten selama 2,5 tahun.
Kali ini, Dian mengajaknya untuk belajar membuat sabun daur ulang di sebuah hotel di kota Surakarta.
Setelah saya keluar dari lapas, saya masih dibimbing ini Kapas.
Dan pembimbingan ini untuk adaptasi lagi ke masyarakat.
Dampaknya untuk pribadi saya itu ya memperbaiki diri lagi setelah keluar agar bisa beradaptasi kepada masyarakat lagi gitu.
Melalui kemitraan yang dijalin oleh Sahabat Kapas dengan sejumlah pengelola hotel.
Dian berharap pelatihan keterampilan seperti ini akan membuka peluang usaha bagi setiap anak dan remaja yang pernah berhadapan dengan hukum.
Kenapa sih kepikiran untuk tetap mendukung mereka walaupun mereka sudah keluar dari lapas?
Iya ya, kenapa ya? Sudah.
Apa ya, jatuh hati mungkin ya.
Kami melihat anak-anak ini, mereka kan umurnya 17 tahun ke atas.
Mereka punya energi yang besar, punya potensi positif yang gede juga yang perlu disalurkan.
Yang perlu diasah dulu supaya bisa menjadi tenaga kerja yang terampil dan positif.
Karena kelak mereka juga akan jadi orang tua, mereka pastinya butuh ketahanan ekonomi untuk meningkatkan kesejahteraan.
Karena mayoritas dari mereka juga dari keluarga.
Upaya Dian memulihkan kondisi psikis maupun trauma ABH terbilang sukses.
Mereka yang pernah mendapatkan pendampingan dari Sahabat Kapas bahkan mampu menjalani hidup lebih baik.
Dhani salah satunya, pemuda kelahiran Yogyakarta 11 April 1995.
Yang bebas dari rutan dan.
Balai Rehabilitasi pada tahun 2012 ini.
Pernah menjalani hukuman atas kasus pencurian uang saat duduk di bangku SMP.
Nah, kamu sekarang sudah bisa menjalani hidup, bekerja, mendapatkan penghasilan.
Gitu ya, tanpa harus merasa.

Itu apa sih yang kamu lakukan? Gimana ya?
Ya.
Teman-teman itu sebagian ada yang masih ngedukung, Mas. Teman-teman, keluarga gitu. Masih ada yang kayak ngasih second chance gitu loh.
Di mata Dian, Dhani adalah sosok pemuda yang membanggakan.
Dani itu anak yang spesial. Dulu pertama kali saya kenal dia itu anak yang cenderung diam.
bahkan saya ingat sekali dia itu anak yang cenderung diem sekali bahkan saya ingat sekali dia itu anak yang cenderung diem sekali

Mbak, sempat saya pernah dulu ajari sebentar.
Kemudian waktu itu saya ada sesi belajar pengenalan puisi.
Dan ini salah satu anak yang ternyata berbakat.
Dia menulis lirik.

kemudian sekarang menjadi orang yang

Kemudian sekarang menjadi orang yang saya bisa katakan dia sukses-sukses.

Mengulangi kenakalan, kemudian dia bisa berkarya.
Karyanya salah satunya bikin lagu.
Dia kadang-kadang lagu diupload di apa SoundCloud seperti itu.
Mbak, Mbak dengerin, oh ya lagumu bagus.
Bikin desain-desain lewat komputer seperti itu.
Jadi tiap harinya dia bekerja di pabrik tahu.
Tapi dia punya hobi, kayaknya sisi seninya dia sangat bagus. Ya.
Sejak 2016, Dhani bekerja di sebuah pabrik tahu di Kelurahan Mojosongo,
Kecamatan Jebres, Surakarta.
Penghasilannya bisa mencapai Rp450.000 per minggu.

Anak atau mungkin orang yang dari keluar dari lapas.
Ya kita jangan dikucilkan, malahan kita.
Karismanya itu sama-sama manusia ya.
Gitu ya. Kalau dikucilkan ya nanti malah semakin jadi ya. Gitu. Mari kita.
Dia juga diberi kesempatan lah.
Namanya manusia tidak ada yang sempurna.
Mesti ada tetap mempunyai salah.
Sama halnya dengan Dhani.
Humam juga terbilang sukses pasca menjalani hukuman.
Pernah mendapatkan pelatihan meracik kopi dari mitra sahabat kapas.
Kini ia mantap bekerja di sebuah kedai kopi di Kelurahan Sumber, Banjarsari, Surakarta.
Pertamanya sih.
Jadi saya termotivasi bisa belajar di sini, bisa berkembang.
Saya lebih terbuka aja, terus lebih apa.
Ya, biar memotivasi juga gitu.

Upaya Dian membuka pikiran masyarakat luas untuk menghapus stigma negatif terhadap anak berhadapan hukum patut diacungi jempol.
Kemitraan yang terjalin dengan pemilik kedai kopi tempat Humam bekerja terus berjalan.
Saya menganggap bahwa dia juga anak biasa, anak yang baik juga.
Dia korban aja sebenarnya gitu kan.
Kemudian dia di sini ya saya nggak khawatir.
Karena pada prinsipnya saya meyakini bahwa setiap anak itu baik.
Dan itu terbukti kok sampai sekarang nggak ada masalah, nggak ada omongan apa pun.
Dan kami semua senang bisa menerima Humam.
Dan ya justru anak-anak seperti itu kan harus dikembalikan.
Ke komunitas sosialnya.
Sadar akan pentingnya mengedukasi para remaja agar tak terjerumus ke dalam masalah hukum.
Dian bersama sahabat Kapas gencar melakukan sosialisasi.
Remaja yang duduk di bangku SMP adalah salah satu targetnya.
Kalau data dari kami, Sahabat Kapas, dari beberapa lapas yang kami dampingi, 50%
Nah, ini membangun kesadaran kami bahwa ternyata remaja-remaja sekarang.
Ini sangat kurang sekali pengetahuan terkait seksualitas mereka.
Terkait kesehatan reproduksi.
Padahal masa puber mereka ada perubahan-perubahan hormonal.
Kemudian rasa ingin tahu masih besar.
Mereka mau tanya sama orang tua, sama orang terdekat.
Nggak bisa kasih jawaban, malah bikin penasaran.
Mereka akan mengakses sendiri saluran-saluran yang bisa mereka dapatkan.
Salah satunya di internet seperti itu.
Nah, ketika mereka mendapatkan informasi yang salah, coba-cobalah mereka.
Meski dikemas secara sederhana, sosialisasi ala Sahabat Kapas ini.
Menjadi salah satu media pembelajaran para remaja akan pentingnya menjaga perilaku.
Kan sekarang banyak banget isu-isu seperti pergaulan.
Bebas seperti itu kan.
Kita jadi lebih paham ke depannya.
Wanita yang lahir di Ambarawa 18 Oktober 1981 ini semakin mantap mendedikasikan diri.
Mendampingi anak-anak yang berhadapan dengan hukum.
Bahkan, lulusan Magister Hukum Universitas Negeri 11 Maret Surakarta ini memilih untuk menanggalkan karirnya sebagai pengacara.
banyak banget yang terjadi
Banyak pengacara-pengacara yang mau mendampingi.
Tapi pengacara yang mau mendampingi di dalam penjara duduk ngobrol sama mereka, mendengar curhat mereka.
Makanya saya memilih mendingan saya mendengarkan curhat anak.
10 tahun berdiri, Yayasan Sahabat Kapas berhasil meraih sejumlah penghargaan.
Di antaranya, penghargaan Anugerah Perlindungan Anak 2016 sebagai lembaga pendamping anak inovatif.
Dari Komisi Perlindungan Anak Indonesia.
pada tahun dua ribu dua belas
2019.
Dian menerima penghargaan dari Kementerian Hukum dan HAM.
Atas dukungannya dalam pemenuhan hak anak di LPKA kelas 1 Kutoarjo.
Dian Sasmita, sosok peduli dan penuh kasih.
Baginya, anak yang berhadapan dengan hukum bukan untuk dikucilkan.
Atau bahkan dilupakan.
Mereka adalah generasi muda yang memiliki potensi membangun bangsa.
Memiliki kesempatan untuk hidup lebih baik.
Bak kapas yang lembut dan putih.
Kasih sayang yang dicurahkannya bersama sahabat kapas.
Membangkitkan semangat mereka yang pernah terpenjara.